Pengen supaya bisa ngebuka lapangan pekerjaan.
Terus bisa menurunkan tingkat kriminalitas di Indonesia.
Gue tahu sih kedengarannya berat banget.
Cuman ya, gue yakin gue bisa sukses kok.
Kok lu ngeliatin gue begitu?
Oh, lu tuh kepo juga ternyata ya.
Gue tuh nanya, lo menjawab.
Gue udah mau berantem.
Aku mau jualan cireng lagi aja.
Kalau gue sendirian di rumah.
Pasti bakal disuruh-suruh terus tuh sama ibunya.
Ikut jualan cireng.
Kami ambil penerbangan pertama dari Amsterdam ke Jakarta.
Begitu tahu ada kejadian seperti ini. Kenapa bisa begini?
Gimana ceritanya sih, Pak?
Kok Yuna nggak bisa dihubungi?
Maaf, Pak, Bu.
Saya baru tahu dari Minah kalau Non Yuna semalam tidak pulang.
Padahal Mami udah ngecek loh akun medsosnya.
Tapi dia nggak update.
Biasanya tuh dia rajin banget.
Terakhir itu cuma siang loh.
Ya, nanti kita coba cari ke rumah temannya ya.
Pokoknya Papi akan kerahkan semua orang kepercayaan Papi untuk mencari keberadaan Yolanda. Iya.
tapi dia gak update

Lagi nih isi topi.
Keju mozzarella, ada siwit, ada.
Kornet apa aja ada, ayo dicoba, dijamin lagi. Cireng Jawa. Mbak.
jangan porno ingin tekan
Goreng.
semoga dia bisa cargo
akan dis security
Kenapa?
oh banyak satu juga

Ya.
ah capek ya
Tuh, duh, susah.
Ini juga usaha.
Iya, tapi tadi makasih loh udah mau bantuin.
Ide lo bikin menu baru buat cireng lo ini tuh sebenarnya keren banget.
Karena menurut gue juga, lo tuh sebagai tukang cireng, ya tukang cireng yang sangat keren, yang kreatif, dan inovatif.
Ya, tujuannya sih simpel.
Pengen supaya bisa ngebuka lapangan pekerjaan.
Terus bisa menurunkan tingkat kriminalitas di Indonesia.
Gue tahu sih kedengarannya berat banget.
Cuman ya, gue yakin gue bisa sukses kok.

Bisa jualan lagi nggak?
Silakan cirengnya dipilih. Mau beli berapa? Beli dua.
Yang rasa mana nih? Daging, mantap. Oke, cirengnya dua rasa daging.
Yang dua ya. Yoi.
Minum dong.
silahkan sirangnya dipilih
lo mau beli berapa
Haus gue.
oke sirangnya dua rasa daging
ini yang dua ya
ini yang dua ya
Berenang.
itu mereka itu mereka

itu mereka yang mau nyurik gue

Fix banget ini berarti namanya mereka emang ngincar gue.
Kayaknya mereka punya GPS tentang keberadaan gue gitu deh.
kita di sini
Lolos lo.
Si Masnya ketemu lagi.
Mau beli cireng.
Gak enak, gue mau nangkep si Yuna.
Oh, nggak mungkin. Pasti mau beli cireng.
Ya kan? Udah jangan banyak bacot.
dekat burah aja
Itu tapi kasihan itu temennya.
Siap-siap berdiri belakang gua, cepetan.
Tuh, Pak RT bilang tuh.
Lepaskan, lepaskan dirimu dari sisiku.
Biarlah ku dekat.
Mana larinya tuh tukang gorengan?
Gak tahu, Bang.
Kita cari sana yuk.
Betul.

ternyata jangan lupa
Datang padaku di saat ku.
One, two, three.
Tak ingin lepaskan, lepas.
Dirimu dari sisiku. Oh, ini cinta, cinta yang ku.
Johnnya udah gak.
Gerobaknya terus langsung.
Pulang. Takutnya.
Kembali lagi.
Sini. Iya, cabut.
Luka kecil.
Juga sembuh sendiri.
Oke, kalian terus lakukan pencarian.
Saya tunggu kabar selanjutnya.
Ada kabar terbaru tentang
Mereka belum menemukan petunjuk apa-apa.
Ini semua gara-gara Mami.
Mami terlalu sibuk.
Jadi nggak ngurusin Yuna.
Anak kita satu-satunya, Pi.